Anda sering dengar belakangan ya.
Kebijakan ini relevan untuk menahan pelemahan rupiah yang kini telah menembus level Rp14.700 per dolar Amerika Serikat.
Sekaligus menyerap produksi minyak kelapa sawit di dalam negeri.
B20, juru selamat rupiah. Saya ulas lebih lengkap untuk Anda pada pagi hari ini.
Mengapa kami membahas pagi hari ini?
Karena per awal September 2018 kebijakan ini diimplementasikan oleh pemerintah.
Kita akan ulas apa yang dimaksud dengan B20. Banyak orang B20 apaan sih gitu ya.
Kemudian biodiesel kita tidak terlalu familiar mungkin untuk Anda, beberapa Anda yang tidak familiar.
Jadi kami mencoba menyederhanakan dengan hal ini.
Biodiesel mungkin lebih familiar kita kenal dengan.
Istilah solar ya, biasanya kita pakai solar.
Dan biasanya untuk motor-motor ataupun juga mesin mobil-mobil logistik ya.
Truk, box, mobil box dan lain sebagainya.
Mostly untuk logistik atau untuk pariwisata mungkin.
Mobil pariwisata biasa menggunakan solar.
Nelayan juga menggunakan solar yang paling tidak kita boleh lupakan ya.
Biodiesel itu adalah solar dan kebijakan ini per awal September 2018 mulai diimplementasikan.
Di mana nanti biasanya.
Solar ya solar aja gitu.
Sederhana ini adalah campuran, jadi kalau itu kan namanya ribet banget ya, fame dan lain sebagainya.
Sederhananya adalah ini adalah campuran dari minyak kelapa sawit.
Minyak kelapa sawit dengan bahan baku oleochemical ya.
Kita tinggalkan sedikit karena ini sangat teknis ya, walaupun ini benar adanya.
Tapi paling tidak ini adalah minyak kelapa sawit. Kita coba sederhanakan.
Jadi solar ini solar dicampur dengan.
Minyak kelapa sawit ya.
Nah, mengapa ini dipilih oleh pemerintah?
Ada beberapa alasan sesungguhnya ya.
Paling tidak ada dua alasan.
Yang pertama, kita kan sementara kita tahu bahwa nilai tukar rupiah kita sudah melemah ya.
Dan akibatnya apabila rupiah melemah, saya coba sederhanakan, saya langsung shortcut saja.
Dan untuk menjaga hal tersebut, rupiah kita kemarin juga sempat menembus level 14.700-an ya.
Hal ini tentu didorong oleh aktivitas importasi.
Karena kalau kita impor kita menggunakan dolar.
Dolarnya makin banyak, rupiahnya makin sedikit sehingga kita tertekan.
Ya, nanti kita akan bahas kelas khusus untuk masalah itu.
Tapi intinya adalah saya coba menyederhanakan bahwa ini rupiah kita melemah.
Neraca transaksi berjalan kita defisit semakin lebar.
Pemerintah bergerak cepat sehingga mencoba melakukan formulasi.
Ada tiga sesungguhnya formula yang dilakukan oleh pemerintah.
Ini adalah salah satunya, salah dua lainnya adalah yang pertama untuk membatasi importasi.
Kemudian selanjutnya lagi adalah untuk meninjau ulang membatasi proyek-proyek infrastruktur.
Yang bermuatan impor sangat besar.
Sehingga tiga juru ini dilakukan oleh pemerintah.
Dan salah satu yang kita bahas adalah hari ini.
Lalu kenapa kita pilih sawit?
Karena gini loh bos, kalau misalnya kita lihat bagaimana kita kan sekarang harga kita kita lepas dengan harga pasar ya.
Untuk minyak dan kita adalah negara net importer, kita impor minyak.
Sementara sawit merupakan produk ekspor unggulan Indonesia.
Indonesia adalah produsen dan eksportir sawit salah satu yang terbesar di dunia bersama dengan Malaysia.
Ya, jadi untuk itu kalau misalnya sawit ini dimanfaatkan dengan semaksimal mungkin.
Karena sawit ini pun, sawit sekarang ini sedang melimpah di pasaran.
Dan mereka memiliki kendala ya, walaupun memang harganya mengalami kenaikan.
Tapi mereka mengalami kendala dengan dilarang masuk ke pasar-pasar potensial.
Seperti Uni Eropa misalnya, dengan isu bahwa minyak kelapa sawit tidak baik untuk lingkungan dan lain sebagainya.
Tapi paling tidak mereka mengalami hal tersebut.
Untuk itu kenapa nggak sebaiknya dimasukkan saja?
Ke dalam negeri dicampur dengan solar.
Begitulah kira-kira kerangka pemikiran pemerintah.
Nanti dihargai sekitar Rp5.150 per liter ya.
Dan ini diharapkan bertahan untuk beberapa periode tertentu ya.
Jadi flat di level segini ya.
Sehingga kita bisa menghemat untuk tidak mengimpor minyak.
Karena kita impor minyak.
Tapi kita manfaatkan yang kita ada.
Jadi kalau dalam rumah tangga, kenapa kita harus beli sesuatu?
Sementara kita punya, hanya kita formulasikan saja sedikit.
Tidak persis sama, tapi bisa bermanfaat, bisa sesuai dengan fungsinya.
Meskipun memang ada beberapa yang membuat pertanyaan gitu.
Atau untuk para nelayan.
Atau untuk seluruh industri yang menggunakan.
Bukankah mereka saat ini disetting dengan mesin yang tidak memasukkan
Minyak kelapa sawit sebagai campuran gitu.
Ada yang bilang nanti akan menimbulkan kerak.
Ada yang mengatakan nanti akan menimbulkan karatan pada mesin gitu.
Tapi pemerintah dan juga pengusaha dalam hal ini mengatakan tidak demikian.
Meski memang disebutkan ada baiknya mengganti sesuatu yang disebut dengan filter.
Filter sesuatu dalam mesin yang harus diganti.
Jadi itu juga pemerintah harus meyakinkan seperti apa penggantiannya.
Ada nggak di pasar gitu ya.
Karena kan ini industri harus jalan terus.
Sehingga kebijakan itu implementasinya bisa smooth dan sesuai dengan target pemerintah.
Nah, untuk sifat penggunaannya ini nanti wajib bagi pengguna PSO subsidi dan non subsidi.
Istilah teknisnya kami coba sederhanakan.
pso subsidi itu adalah pengganti sifat penggunaan
Adalah pengganti solar misalnya ya.
Ini misalnya adalah solar itu untuk yang subsidi itu adalah solar ya.
Tapi kalau untuk non subsidi Anda tahu mungkin yang level seperti Pertamax solar seperti Dex misalnya.
Dan selanjutnya apa sanksinya?
Nanti disangsikan denda 6.000 rupiah.
Per liter ya, Rp6.000 per liter.
Jadi kalau misalnya 10 liter tuh lumayan juga 60 ribu ya.
Mulai dari pencabutan izin juga, sanksi, kemudian pencabutan izin.
Bagi badan usaha yang tidak menerapkan biodiesel B.
Jadi hati-hati, bahkan saya baca juga ada yang akan diadukan langsung ke Presiden Jokowi gitu ya.
Karena memang ini sebuah usaha bersama, bukan hanya demi pemerintah Jokowi, tapi demi rupiah kan.
Ada sisi nasionalisme yang harus kita bangkitkan juga di sana.
Meski ada beberapa catatan yang misalnya tadi penggantian filter, mesin reliable atau enggak, yang kayak gitu ya.
Lalu kita lihat bagaimana dengan volume penggunaan.
Untuk volume penggunaan yang bisa digunakan untuk B20 tadi adalah 4,09 juta kiloliter.
Dan 2019 diperkirakan volume penggunaannya akan mengalami kenaikan menjadi 6,65 juta kiloliter.
Lalu kita lihat bagaimana dengan potensi penghematan devisa.

Ini adalah per September Desember 2018 itu senilai 1,1 miliar dolar Amerika.
Untuk 2018 diproyeksi mencapai 2,19 miliar dolar Amerika.
Cukup signifikan sekitar puluhan triliun rupiah.
Kemudian akan naik juga seiring juga dengan naik penggunaan volume penggunaannya.
Maka akan naik juga potensi penghematan devisa 3,55 miliar dolar.
Amerika. Gimana caranya menghemat devisa?
Ya itu tadi gitu loh, kita nggak usah.
Impor minyak terlalu besar.
Karena 20 persennya, porsi 20 persennya.
Kita sudah pakai aja minyak kelapa.
Orang kita punya sendiri, kita produksi sendiri.
Kita punya tanah sendiri, punya.
Kebon sendiri, bahkan ada negara lain juga.
Yang berkebun di negara kita gitu ya.
Jadi apa salahnya kita menggunakan
Sumber daya yang kita punya. Kita.
Formulasikan sesuatu yang baru.
Dengan harga yang.
Ditetapkan pemerintah 5 ribuan, seratusan.
Oke lah ya. Lalu kita lihat.
Selanjutnya bagaimana dengan penyaluran produksi?
Produsen maksudnya. Kita lihat.
Bahwa penyalur dan
Produsen. Jadi dalam kebijakan ini.
Ada juga yang cuan ya karena.
Juga mudah-mudahan rupiah bisa.
Berada pada level yang lebih baik dari saat ini.
Dan juga pasti ada yang cuan gitu.
Kita lihat penyalur BBM.
Ada 11 badan usaha penyalur.
Yang pertama, tiga di antara.
Kita ambil yang tiga terbesar yaitu Pertamina.
Ya, untuk penyalur.
BBM biodiesel atau solar sendiri.
Lebih kiloliter oleh Pertamina.
Kita mungkin Anda salah satu Anda.
Menurut Anda ini apakah hal yang sangat jauh?
Dari Anda? Enggak sama sekali. Anda setiap
Hari apabila Anda pengguna solar pasti Anda.
Pergi ke SPBU misalnya untuk sampai ke.
Kantor. Dari rumah ke kantor.
Ada pom bensin, Anda pakai solar, Anda sampai.
Ke kantor karena Anda.
Disalurkan oleh nama-nama ini.
Gitu ya. Jadi Anda tahu bahwa ada.
Pertamina, AKR Corporindo dan juga.
Menyalurkan solar yang Anda beli tiap hari.
Masuk ke mesin mobil Anda gitu ya.
yang pertama adalah pertamina lima ratus sembilan puluh lima
Ribu lebih, kemudian diikuti AKR Corporindo 120.
Ribu lebih. Lalu kita lihat siapa.
Produsen film kan karena ini.
Teman-teman, ini dikawinkan.
Gitu loh. Solar dan.
Produsen Fame, yaitu tadi adalah.
Sejenis kelapa sawit. Ada 19 perusahaan.
Kita ambil tiga di antara yang.
Tertinggi. Siapakah yang cuan?
Bolehkah kita menggunakan bahasa?
Oke, yang paling cuan ini adalah.
PT Wilmar Bioenergi Indonesia.
PT Sinarmas Bioenergi, dan.
Dampaknya langsung bagi Anda pemain.
Saham Anda akan tahu pasti saham-saham.
Tersebut tentu akan.
Bergerak dinamis ya setelah.
Implementasi dari kebijakan ini.
Artinya apa? Mereka perusahaan.
Punya barang dan ditetapkan.
Pemerintah wajib.
Campur dengan barang yang mereka produksi.
Sudah hakul yakinlah kita.
Bahwa produk mereka pasti akan dibeli.
Ketika akan dibeli.
Proyeksi sebuah perusahaan tentu.
Sangat baik karena produk.
Yang mereka produksi dibeli, tentu akan ada.
Penjualan. Kalau ada penjualan maka akan
Ada pendapatan. Kalau ada pendapatan maka
Ini pasti cuan untuk perusahaannya dan.
Oke banget untuk Anda yang pegang.
Mungkin beberapa sahamnya.
Tidak merekomendasikan, tapi pasti bergerak dinamis.
Kita lihat bagaimana kira-kira.
Suksesi dari sebuah.
Program pemerintah. Tapi yang
Pasti rupiah memang.
Harus diselamatkan. Caranya.
Tentu tidak bisa satu dua.
Orang, satu dua pemerintahan, tapi kita.
Semua. Akankah kita membiarkan
Begitu saja sangat dalam terkoreksi.
Tentu kita berbuat sesuatu.
Meski ada beberapa hal yang patut kita.
Cermati bagaimana reliabilitas.
Untuk implementasi kebijakan ini.
Bagaimana dengan mesin-mesin?
Kendaraan yang sudah biasa menggunakan.
Solar tanpa menggunakan FAME.
Ataupun juga minyak kelapa.
Ataupun juga CPO kelapa sawit tersebut.
Menantikan bagaimana kebijakan ini.
Akan memperbaiki nilai tukar rupiah.
Sekaligus juga membuat fundamental.
Ekonomi Indonesia lebih baik.
Dari saat ini.